Dia yang membuat Akang memikirkan punya rumah.
Bukan untuk menghabiskan hidup di jalan.
Kalau dia pulang duluan.
Mudah-mudahan Ece bisa sembuh.
baik langganan nya vivre
Kenapa kita nggak di warung seperti yang lain?
Itu bukan tempat kita.
Biarin aja ini tuh buat si Komar sama si Gobang.
Saya di sini.
Biasanya Kang Mus juga kan di sana.
Kalau perlu saya dia bisa ke sini.
Atapnya cuma segitu.
Kalau hujan, kita juga bisa kehujanan.
Kecuali kalau kamu pakai payung.
Hah? Masa orang-orang seperti kita pakai payung?
Maksud saya di sini, di daerah sini, bukan cuma tempat kita berdiri sekarang ini.
Di daerah sini banyak kafe yang bagus.
Kan udah dikasih ke saya.
Dia udah nggak di sini.
Mau minta antar pulang ya?
Kang.
Bukan.
Dia katanya nyari dik dik.
Terus saya tanya.
Dia jawab bukan.
Emangnya itu siapa sih?
Yang kerja di rumah Kang Bahar, Kang.
Emangnya nggak boleh pembantu cakep?
Saya juga pengen punya pembantu cantik.
Ya ke mana aja.
Esi teh baru mau masak, Mak.
Buat makan siang.
Habis masak ya.
Pakaian yang belum disetrika numpuk.
Habis kamu nyetrika?
Hari ini teh.
Esi ada pengajian sama ibu-ibu.
Udah dua kali.
Tuh gak enak, Mak.
Sama Ibu Ustazah.
Kamu mah banyak.
bisa ga ada yang ngerti
Saya sudah mengatur ulang.
Siapa ikut siapa.
Sudah menempatkan orang yang tepat.
Di tempat yang tepat.
Kita nggak punya banyak pilihan orang.
Mau dibawa terus?
Atau mau naik ke posisi yang lebih tinggi?
Mau geser Komar bisa.
Mau nendang si Gobang juga bisa.
Saya gak berani, Kang.
saya gak berani
Kalau mau maju harus berani.
Saya sama si Dik Dik.
Nanti saat posisi saya berada di posisi.
Mus lihat sekarang.

Mau pergi jalan-jalan? Iya.
mati lagi bosen di rumah terus iya mau pergi jalan jalan iya nanti ya nunggu si
Ke mana? Ke teras. Emang nggak boleh ke teras? Boleh. Emak lagi apa? Nggak lagi apa-apa. Ici mau ke mana?
Saya Edo, Mak. Kalau Ici yang mana? Enggak tahu. Di sini.
Mau ke mana? Mau ke toko yang di depan. Mak ikut ya? Mau jajan? Hayu.
Apa yang panjang dipotong-potong pendek tapi tetap disebut panjang?
Kamu kenapa? Lagi ngelamun? Mikirin apa? Cowok yang kemarin nganter Imas. Kata temen-temennya.
Sekarang udah gak di pasar. Yes.
Udah kamu cari?
Udah muterin satu RT, Kang, sampai ke jalan, tapi si Emang nggak ada.
Ya udah, Akang pulang sekarang.
Mana Eke tahu.
Kayaknya ada yang hilang.
Mana Eke tahu.
Sekarang giliran saya kan?
Kamu kan udah.
Ah.
Udah ulang lagi.
Cih, mampir dulu.
mau langsung aja
Aja.
Enggak tuh, Mak.
mau gak tuh mak
mau gak tuh mak
Dari mana?
Masa sama tetangga sendiri.

Di sini mah gak ada yang namanya Ici, Mak.
Ada yang barusan sama emak ke toko. Itu sih emak.
Iya, tadi dari toko beli es.
Kenapa sih, Mus?

Masuk.
Aduh.
Mana si Gobang? Pergi.
Mana? Dia kesel kalah.
Main catur sama saya.
Oh, tenang, komandan. Aman, komandan.
Iya, tadi malam si Murad telepon.
Katanya ada sopir yang nggak bisa bayar iuran.
Uangnya habis buat beli bensin.
Gara-gara harga BBM naik.
Oh, Komandan, tenang masalah itu.

Ya udah, bagus kamu.
Si Jamal nggak ke sini?
Mana mau dia ke sini.
mana mau dia kesini
Memangnya pakai V.
Memang gayanya begitu.
Kang, main catur yuk.
Kalau Akang pergi.
Di.
Anterin Mami ke kamar.
Mau.
Aja habis sholat.
Sekarang nggak mau lagi minum obat.
Si Mami.
Jangan tidur di sini.
Ada apa, Pak?
Mak, bangun, Mak.
Tidurnya jangan di sini, di kamar.
mak bangun mak
mak bangun mak
Bisnya belum berhenti kok mau udah dibangun.

Tingkat warna merah keliling Bandung.
Pindah dulu tidurnya ke kamar.
Nanti tidurnya diterusin.
Oleh perusahaan hanya akomodasi.
oleh perusahaan hanya akomodasi
Untuk masalah transportasi, semua menggunakan kendaraan pribadi.

Diharapkan semua sudah masuk hotel paling lambat pukul.

Oke, kalau gitu sudah tidak ada masalah.
Ini Sukapura.
emang ada ya
Ini udah.

Makan siang yuk.
Tapi nggak usah ajak.
Uyan atau Sonia.
Kan mereka teman-teman aku.
Ya nggak apa-apa sih.
Kalau nggak apa-apa berarti boleh dong.
Iya deh, boleh.
Kan kita partner.
Mau makan di mana?
Terserah kamu aja.
Uang kita kan banyak.
Serah kamu aja deh.
Gak usah digandeng.
Udah kamu telepon?
Kamu bukannya tadi mau ngajak mereka?
Jadi sekarang kita.
Makan siang cuma berdua.
Kenapa masalah ya?
Iya.
Menunya pakai bahasa Inggris.
Sekarang udah mulai terbiasa loh.
Kedengerannya seperti mau ngerayu.
Aku bukan mau ngerayu kamu.
Ya, padahal aku udah siap-siap buat dirayu, Dit.
Aku seminggu makan siang sendirian.

Jangan kayak gitu dong.
Aku tuh terharu tau.
Iya, tapi jangan kayak gitu.
Aku kepikiran mau berhenti dari kerjaan kita.
Tapi kan kerjaan gak benar.
Nggak bisa diceritain ke keluarga sama teman-teman yang normal.
Aku termasuk yang gak normal.
Saeb, Junaedi, gak normal. Soalnya happy sama kerjaan kayak gini.
Sebenarnya nggak juga. Aku kan sempat berhenti.
Tapi nyari kerja yang benar itu susah.
Nyari kerja di perusahaan di kantoran.
Aku juga pernah ngalamin kayak gitu.
Akhirnya jadi kayak gini.
Kalau kita buka usaha bareng bareng gimana?
Sebenarnya aku tuh senang ditemenin sama kamu.
Karena kamu ganteng.
Ya paling enggak dibandingin sama.
Hah, cuma yang itu tuh.
Kamu kalau nyari cowok yang ganteng ya?
Aku gak pernah nyari cowok.
Tapi sekarang udah punya pacar.
Kenapa kamu mau jadi pacar aku?
Kenapa jadi kayak gini sih?
Malah aku yang ditembak duluan.
Kenapa kalah cepet ya?
Jadi yang tadi gak serius?
Aku mau jadi pacar kamu.
Kamu mau gak jadi pacar aku?
Kasih aku waktu seminggu.
Selama aku di Jakarta, aku mau ngerasain dulu.
Kalau aku gak ketemu sama kamu, aku kangen apa enggak?
Yuk, makan lagi.
Kita ketemu Saeb dan Junaidi.
Terus kita bilang, kita keluar.
Habis itu kita baru mikir, mau apa.
Habisin dulu makanannya.
Lagi pula kalau kita berhenti dari kerjaan kita sekarang, kita belum tentu bisa makan di sini lagi.
Saya telepon nggak diangkat.
Mungkin lagi di motor.
Jadi nggak kedenger.
Nggak tahu, tadi mah nggak bisa jalan sendiri ke kamar.
Dibantu bapak sama Imas.
Kasih tahu Bapak saya udah sampai.
Mau nyuruh Imas bikin kopi? Gak usah.
Dia udah nggak mau minum obat.
Tadi siang juga mau ke kamar sudah nggak kuat.
Harus dibantu saya sama Imas.
Dari tadi siang tidur.
Sampai sekarang belum bangun.
Apa harus segera dibawa ke rumah sakit?
Atau dokternya kita panggil ke sini.
Harus ke dokter yang biasa dia nanganin.
Kita harus bawa ke rumah sakit.
Mungkin dibawa sekarang.
Kita tunggu dia bangun aja.
Ada di depan sama Kang Mus.
Dia adalah perempuan satu-satunya.
Yang bisa menjinakkan binatang buas.
Yang bernama Bahar.
Seorang laki-laki tanpa cita-cita.
Dia yang membuat Akang.
Memikirkan punya rumah.
Bukan untuk menghabiskan hidup.
Kalau dia pulang duluan.
Ece bisa sembuh.
Kinanti udah pulang belum?
Kamu boleh pulang dulu ya.
Saya nggak bisa mengandalkan orang lain.

Bapak telepon hpnya mati.
Lagi nganter Nini jalan-jalan naik bandros.
Kalau Nini di pinggir nanti Nini jatuh.
Kalau Neng yang di pinggir, nanti Neng yang jatuh. Bismillah dulu, biar selamat. Ya.
Saya ini yang paling lama ikut Kang Bahar. Lebih lama mana sama Kang Mus, Kang? Ya lebih lama Kang.
Lama. Lagi apa, Kang? Lagi ngitung. 2001 diambil 2014 berapa? Maksud Kang Komar ikut Kang Bahar mulai tahun 2001.
Pantesan aja Kang Komar ngitungnya susah.
2014 dikurang 2001.
2001 diambil 2014. 13.
Saya ikut Kang Bahar udah 13 tahun.
Wah, lama juga ya, Kang.
Iya, dari saya masih tunggal sampai jadi gak ada campuran.
Terus punya anak.
Kalau ganda campuran?
Ganda campuran itu lelaki sama perempuan.
Neng, Nini mau difoto.
Kita kan nggak punya kamera.
Fotonya pakai HP.
Oh, itu namanya foto selfie.
Nenek yang gini nih.
HP Neng gak ada kameranya.
Yes.
Ini Akang lagi nganter Ece ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Si Amin nggak bisa jemput kamu karena Papi suruh nyupir nganterin Mami ke rumah sakit.
Di rumah kosong. Ya, Imas ikut nih. Mami mau kontrol aja atau ke
Papi? Enggak, kamu ke itu aja, ke rumah sakit Hasan Sadikin. Papi lagi di jalan ini.
Pi, Kinanti mau ngomong sama Mami ya. Nggak usah, kamu langsung aja ke sana.
Nanti? Dit, Dit, kamu bisa nganter aku nggak? Ke mana?
Aduh, Nini ada-ada aja.